Dia melempar dia.
Maju! Ini bukan saatnya main-main.
Kita sedang menghadapi musuh, Rajo.
Nda ne se nya mama.
Itu sangat mudah kulakukan. Ya.
Kau merendahkan aku?
Datuk, ada apa ini?
Siapa yang berani melakukan ini, Datuk?
Amankan warga. Ayo, ayo semua mengamankan diri.
Keluar, keluar, keluar.
Bagi warga yang di alam terbuka, mari kita serang balik batu api yang mereka kirim.
masuk masuk semua
Di mana Ki?
Loh, emang Ki belum masuk?
Iya, aku juga gak liat Kay masuk.
Lam, itu Kelam.
Sebaiknya kamu nolongin Andung.
kita harus bantuin kee
Batu batu api banyak banget.
Kamu bisa jalan?
Ndak apa-apa, Ki.
Kamu gak tahu apa? Siapa yang paling khawatir ngeliat kamu nekat nolongin orang tadi?
Ah!
Halim, bagaimana keadaan warga?
Dato, para warga sudah aman.
Mereka mengungsi ke.
Ke rumah di dekat sini, Dato.
Siapa yang tega melakukan perbuatan biadab nih?
Ya, firasatku juga mengatakan.
Ada siluman yang mengirim batu api ini kemari.
Siluman, siluman pakai kain hitam siluman itu.
Kang Cinda ada lagi waktu itu kemarin saya ketemu sama Kang Cinda kemarin tuh.
Ada lagi sekarang.
Bisa jadi memang begitu, Rajo.
Sebaiknya sekarang kita berpencar.
Kita cari siluman itu sampai dapat.
Berarti saya benar kan? Saya benar kan?
Dato, datang lagi, Dato.
Ayo kita bersiap-siap.
Hayu Cu, hayu Cu.
Maju Cico.
Siapa yang berani nendang aku, ha?
Dia di mana?
Ini bukan saatnya main-main.
Kita sedang menghadapi musuh.
Yo. Udah, Anda sini main-main dah.
Apa hanya seperti itu kemampuanmu, Tina?
Kau hendak merendahkan aku?
Aku tidak bermaksud merendahkanmu.
Tapi kemampuan seperti itu.
Sangat lucu sekali.
Kau sungguh tidak tahu siapa.
Ratu Hang Cinda.
Kau tahu, serangan tadi.
Hanya merupakan pemanasan dari.
Ratu Hang Cinda.
Itu baru pemanasan katamu.
Apa kau tidak
Punya kekuatan yang lebih dahsyat.
Aku sudah bilang tutup mulutmu.
Kau sungguh belum tahu siapa.
Ratu Hang Cinda.
Siapa kau sebenarnya?
Aku dan Tamang Arta.
Sudah menyatukan kekuatan.
Dan kalau kita.
Sudah menyatukan kekuatan seperti ini.
Ayolah bergabung dengan kami.
Apa? Bergabung dengan kalian.
Aku punya permainan.
Jangan pernah menolak keinginan.
Ratu Cinda.
Tidak ada gunanya kau.
Mau lari ke mana?
Kau tidak bisa melewati Talang Arka.
Nampaknya serangan batu api itu.
Ya, lebay karat.
Sama seperti kau, Alim.
Kita harus berpencar.
Kita harus cari tahu.
Siapa pengirim batu api ini?
Tapi tadi saya sudah.
Kan hang cinda.
Sekarang kenapa Datuk bertanya lagi?
Sebaiknya kita harus bergerak cepat, Datuk.
Dengan hilangnya serangan ini.
Pelakunya semakin jauh dari sini, Datuk.
Baik atuh Ambu.
Kita serang hutan Kumayan.
Ke semua titik.
Rajo, cukup main-mainnya, Rajo.
Kumayan ini sedang diserang.
Bukan waktunya untuk main-main.
Sedikit saja kau ini serius.
Ya bicara, bicara aja kalau saya mengganggu.
Ndak apa-apa, saya di sinilah, pelan-pelan.
Saya sedang balagu ni.
Kalian bicara saja.
Saya itu kan manusia biasa.
Ini nak, yang menjadi inyiak.
Jadi ya saya nggak ada urusan.
Mengenai tadi bicara masalah kewaspadaan.
Ada siluman yang datang ke sini.
Saya berpikir kayaknya saya harus pulang ke rumah deh.
Anak istri saya di rumah tuh.
Kasihan menunggu saya.
Kenapa kau pulang, Ranjo?
Kita ini diperintah Datuk Tunggal untuk menyerang hutan Kumayan dari berbagai titik.
harus pergi jalan

Ada apa, Datuk?
Aku merasakan sesuatu lebih ke arah.
Seperti.